Jadi begitu minum kopi ini terasa cuma manisnya saja.
Jadi kalau minum kopi yang kurang gulanya itu langsung berasa pahit, kayak enak.
Musa, tolong bilang ke Umi minta dibuatkan kopi santri.
Kumpul, kumpul semuanya.
Ini dari mana nih?
Tiga perempuan soleha bergabung bersama satu laki-laki yang penuh dengan dosa.
Satu laki-laki yang penuh dengan dosa.
Kayak knalpot underbone.
Kagak pakai saringan.
Ngomong sembarangan, lelaki penuh dosa, penuh dosa.
yakin masuk ke surga lo
Anti, anti ada yang bisa jawab aneh salah?
Hanya laki-laki yang penuh dengan dosa.
Yang melakukan zina perasaan.
Nih, lagi nih zina perasaan nih.
Gue baru denger tuh bahasa ya.
Belum sinkron otak gue.
Dina perasaan ada.
Hati yang mempengaruhi pikiran untuk mendapatkan sesuatu.
Dan memilikinya yang bukan hak.
Gua nih gak main-main.
Gue orangnya seriusan nih.
Gua sama April tuh serius.
Selalu tahu aja.
Maaf kami duluan.

Ah, ane belum selesai sama antum.
Ane mau tausiah sama antum.
Biar antum tobat nasuha.
Iya, gue dengerin.
Diriwayatkan dari Abu Hurairah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Bahwa anak cucu Adam cenderung melakukan sebuah perzinahan.
Zina mata melalui pandangan.
Zina mulut melan.
Sesuatu yang menggerakkan untuk memiliki.
Dan di mana kemaluan kita?
Dia sendiri yang menentukan berlaku atau tidak.
Ane lagi tausiah sama antum yang antum tobat nasuha.
Antum junior durhaka.
Diundang Ustadz Sepuh, Om.
Suruh ke rumah beliau.
Iya, Om Tommy juga.
Tapi si Tommy mah gak tau ke mana.
dia makanya ngambek marah
emang makanya ngambek marah ya om
Terus lu Opi kagak dipanggil ke sana juga?
Warahmatullahi.
Tommy di mana?
Tadi sih bareng sama saya, sama Pak Ang, sama Ustadz Jenal, sama Mang Kandar ya, Ang ya.
Tapi setelah itu nggak tahu ke mana, Pak Ustadz.
Kok bisa beda ya? Punya kau manis.
Mungkin karena saya udah duluan tobat, Ang.
Jadi manis rasanya.
Mau tahu gak cuy? Karena lo barusan aja tobat dari pahit.
Ya mungkin karena.
Selera kopi kalian itu berbeda.
Kalau kopinya Apoy dan kopi Opi itu sukanya pahit.
Jadi begitu minum kopi ini terasa cuma manisnya saja.
Jadi kalau minum kopi yang kurang gulanya itu langsung berasa pahit, kayak enak.
Tolong bilang ke Umi, minta dibuatkan kopi santri.
Ya, Pak Ustadz.
Acara apa ini?
Masih anak kagak diundang Ustaz Sepuh.
Malah itu si anak funky sama sohib-sohibnya yang bengal yang diundang.
Aduh bang, kalau masalah itu saya kagak tahu.
Bang Faruk ngiri ya kagak diundang.
Ane santri paling senior di sini.
Ane kagak diundang gimana?
Malah tuh anak-anak bengal yang susah diatur yang diundang ke rumahnya Ustadz Sefu.
Yang ada makin gede kepala itu anak-anak pade.
Kagak hormat sama ane bakalan.
aduh gimana ini
nah ini dia
Tinggal dulu ya.
Nah, sekarang tuangkan kopi satu sendok dan cicipi.
Nah, sekarang tuangkan gula 1 sendok.
Mantap rasanya, Pak Ustadz.
Coba kamu tambahkan gula semau kamu.
Campur aduk, Pak Ustadz.
Nah, begitulah hidup.
Bila hidup dicampur.
Tidak sesuai dengan takaran.
Maka hidup akan menjadi
Hidup itu harus mempunyai takaran.
Peraturan yang berdasarkan.
Pertimbangkan akal dan kalbu.
Maka akan terjadi kekacauan.
Rasanya seperti yang kamu bilang tadi.
Yang tidak karuan.
jangan lupa simpan tabelanya
nah ini tadi
jadi menurut britanya
semoga part dua
Hah? Pensiunin dini?
Itu jaket kagak lu pakai lagi?
Ini Om dari Ustadz Sepuh.
Emang lu yakin bakalan jadi menantunya Ustadz Sepuh?